Seekor lumba-lumba terdampar di Pantai Tanjung Alang, Makassar, Sulawesi Selatan.
Mamalia ini terdampar dalam kondisi kritis dengan sejumlah luka di bagian tubuhnya.
Sabtu malam, lumba-lumba ditemukan terdampar di Pantai Tanjung Alang, Makassar.
Mamalia berukuran 2 meter ini ditemukan dalam kondisi kritis dengan sejumlah luka di bagian tubuhnya.
Hewan ini diduga terkena bom ikan milik nelayan.
Kondisi lumba-lumba yang masih hidup membuat sejumlah nelayan menyelamatkannya dengan membawa tubuh hewan itu kembali ke laut.
Pihak kepolisian Tamalate Makassar masih menyelidiki penyebab luka pada lumba-lumba ini.